Berburu barang diskon waktu berbelanja daring atau online terkadang membuat gemas ya.
Demi mendapatkan sebuah produk incaran, seorang calon pembeli harus bersaing dengan ratusan ataupun bahkan ribuan orang yang punya minat serupa.
Ada kalanya orang tersebut hanya bisa gigit jari gara-gara nggak kebagian barang yang diinginkan.
Namun sebagian lain ada yang bernasib mujur karena bisa memperoleh barang impian dengan harga yang super murah.
Febri Setiawan mengaku terkejut dan tidak menyangka berhasil mendapatkan mobil Toyota Agya dengan harga Rp1 saja.
Bagaikan mimpi, mobil yang dipasarkan mulai dari 160-an juta rupiah ini bisa ia dapatkan di flash sale akbar Rp1 pada Selasa 4 April lalu.
Pemuda 23 tahun asal Kota Cimahi, Jawa Barat ini awalnya mengaku mendapat notifikasi pengingat dari Shopee Flash Sale 44.
Hal itu mengundang rasa penasaran Febri untuk mengikuti flash sale akbar Rp1.
Tak disangka, dengan hanya bermodalkan perangkat ponsel yang memadai, koneksi internet yang kuat, doa serta keberuntungan.
Febri bisa membawa pulang sebuah mobil seharga Rp1 saja.
Kabar gembira ini juga disambut oleh keluarga dan orang-orang terdekat Febri yang senantiasa memberikan dukungan.
Dia kalau pengen sesuatu, dia juga berusaha juga gitu.
Jadi saya sebagai orang tua juga cuma mendukung lah.
Misalnya gitu, mendukung sambil berusaha juga gitu, untuk mencapai keinginannya.
Intinya kerja keras, dia orang suka kerja keras gitu.
Kebahagiaan ini kemudian ia bagikan lewat.
Akun Instagram @febris dan menjadi viral.
Biasalah lihat di notif, scroll ke bawah, dan emang masih ada notif Shopee Flash Sale 44.
Belum saya clear.
Nah, di situ saya iseng lah, saya klik.
Kan kalau misalnya klik Shopee itu langsung munculnya halaman beranda, nggak langsung ke flash sale kan pastinya.
Di situ saya iseng lah lihat flash sale di jam 00.00.
Ternyata ada mobil.
Mungkin di situlah keberuntungan saya.
Waktu saya ngeklik mobil, lucunya tuh bisa langsung dibeli.
Selain Febri, ada juga Kurniawan Eko, pemenang flash sale Shopee lainnya yang juga ikut viral di media sosial.
Eko yang dalam kesehariannya ketika di rumah mengurus anak, mengantar dan menjemput istri ini.
Tidak menyangka bisa mendapatkan mobil impian dengan harga Rp1.
Di mata ibu mertuanya, Eko merupakan sosok pria yang bertanggung jawab.
Alhamdulillah saya mendapatkan mantu seperti Eko, dapat membahagiakan anak saya lahir batin, orangnya baik, bertanggung jawab sama anak saya dan juga kebutuhan semuanya terpenuhi.
Karyawan di salah satu kapal pesiar ini bahkan meluapkan kegembiraan.
Dengan mengunggah video momen keberhasilannya membeli mobil Toyota Agya seharga Rp1 melalui rekaman ponsel ke Instagram pribadinya.
Itu saya sudah standby tuh, standby dua HP, yang satu buat lihat jam dan satu buat check out seperti itu.
Ketika udah jamnya 11.59, dengan sebelumnya saya minta berdoa dan segala macam, ternyata.
Pas jam 59 itu kayak nggak percaya bisa check out si mobil itu.
Dan alhamdulillah saya sempat speechless, nggak tahu harus buat apa-apa.
Langsung bangunin istri dan ngelihatin cekotan saya di si mobil itu ke istri saya.
Dan alhamdulillah saya sujud syukur, tetap sampai sekarang saya masih nggak nyangka saya dapat mobil itu. Febri Setiawan.
Dan Kurniawan Eko merupakan dua dari lima orang pemenang Toyota Agya di Shopee Flash Sale Akbar Rp1.
Tiga pembeli lain yang turut membagikan momen bahagia serupa melalui Instagram pribadi masing-masing adalah.